Anjloknya harga komoditas tambang turut menyeret kenaikan rasio kredit bermasalah ataupun non-performing loan.
Otoritas Jasa Keuangan atau OJK mencatat NPL sektor pertambangan pada Juli 2016 melonjak dua kali lipat dibandingkan periode yang sama pada tahun lalu.
Dalam laporan yang dilansir OJK, NPL sektor pertambangan pada Juli 2016 mencapai 6,77%.
Angka ini melampaui rata-rata rasio kredit macet industri perbankan yang hanya mencapai 3,18%.
Rasio ini naik 48 basis poin secara tahunan yang sebelumnya sebesar 2,7%.
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardoyo mengakui bahwa kenaikan NPL merupakan hal yang tak dapat dihindarkan.
Ia menuturkan saat ini bank-bank penyalur kredit telah menyiapkan unit khusus guna meningkatkan kualitas kreditnya.